Kantor Bupati Kabupaten Aceh Besar di Kota Jantho terpaksa harus ditutup selama 10 hari setelah sekretaris daerah meninggal dunia 2 hari lalu terkonfirmasi positif COVID-19.
Penutupan kantor ini untuk memutus rantai penyebaran COVID-19 karena sebelumnya seorang staf keuangan juga dinyatakan positif COVID-19.
Untuk sementara seluruh pelayanan pemerintah dialihkan ke kantor Dekranas di kawasan Lembaro Aceh Besar agar roda pemerintahan tetap berjalan.
Jadwal masuk pegawai untuk pelayanan diberlakukan sistem piket dengan jumlah terbatas. Saat ini kantor Bupati Aceh Besar ditutup, dalam hal di Kota Jantho ditutup, tapi pelayanan tetap seperti biasa, yang cuman pengalihan dari yang
Sebelumnya dilaksanakan di kantor Bupati di Jantho, hari ini dialihkan ke Gedung Dekranas. Dikarenakan kemarin kita almarhum Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Aceh Besar terkonfirmasi positif, dan untuk menghindari penyebaran semakin luas, makanya kita dari kepala daerah mengambil inisiatif untuk sementara ditutup dulu.